TNI Angkatan Udara Lanud Sultan Hasanuddin Makassar mendapatkan bantuan satu unit pesawat intai jenis CN.
Buatan PT Dirgantara Indonesia.
Kedatangan pesawat intai ini membantu tugas TNI Angkatan Udara untuk menjaga kedaulatan wilayah maritim Indonesia.
Inilah pesawat pengintai buatan Indonesia yang diserahkan PT Dirgantara Indonesia kepada TNI Angkatan Udara.
Di Skuadron Udara 5 Lanud Sultan Hasanuddin Makassar, Sulawesi Selatan.
Pesawat jenis CN 235-220 tipe Maritime Patrol Aircraft ini nantinya akan digunakan.
Untuk melakukan berbagai misi pengintaian dan pengawasan wilayah laut Indonesia.
Seperti pengawasan pencurian ikan, imigran gelap, penyelundupan narkoba, dan penyelamatan korban bencana.
Meski tidak dilengkapi senjata, pesawat ini mempunyai sistem komputer yang cukup canggih.
Untuk menangkap frekuensi yang dipancarkan kapal laut atau apa pun hingga 300 nautical mile.
Pesawat ini juga mampu terbang rendah dan lebih pelan daripada pesawat pengintai lainnya.
Penyiraman air bunga dan perubahan nomor registrasi pesawat menandai penyerahan pesawat ini.
Satu pesawat yang sudah kami persiapkan dengan pengujian yang cukup ketat. Karena
Selain dari sisi safety, juga pesawat ini membawa sensor.
Jadi selain pesawat diterbangkan, tetapi pesawat akan dilaksanakan untuk membuat misi tertentu.
Saat ini terdapat 4 pesawat intai jenis Boeing dan 2 pesawat jenis CN di Skuadron 5 Lanud Hasanuddin.
Kita tempatkan di Skadron 5 karena memang Skadron 5 ini adalah skadron.

Maritime Patrol dan juga pesawat CN 235 dari Maritime Patrol. Jadi memang tugas pokok dari Skadron Udara 5 ini adalah pelaksanaan pengintaian dan pengamatan wilayah maritim.
Rencananya pesawat ini akan dioperasikan di seluruh wilayah Indonesia dengan pembagian sektor yang akan ditentukan oleh TNI Angkatan Udara.
Muhammad Bakri, Maros.